Selamat malam, Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Diana Dwika.
Pemulihan ekonomi dunia pasca pandemi mempercepat adaptasi teknologi digital.
Oleh karenanya, ekonomi digital menjadi sektor penting dalam menopang pertumbuhan ekonomi.
Ekonomi digital menjadi salah satu pembahasan antar negara anggota G20.
Di mana pada tahun ini Indonesia menjadi tuan rumah penyelenggaraan G20.
Rangkaian penyelenggaraan tersebut salah satunya adalah pertemuan Digital Economy Working Group atau DEWG.
Yang mendorong terciptanya transformasi digital yang inklusif.
Pertemuan pertama Kelompok Kerja Ekonomi Digital atau Digital Economy Working Group.
Dalam presidensi G20 Indonesia telah selesai digelar pada 29 hingga 30 Maret 2022 di Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Presidensi G20 Indonesia dan delegasi negara anggota G20 menyepakati tiga isu prioritas.
Dengan tema besar untuk mencapai transformasi digital yang inklusif, memberdayakan, dan berkelanjutan.
Menjadi bagian penting mewujudkan agenda transformasi digital global.
Hal ini sejalan dengan tema besar Presidensi G20 Indonesia, Recover Together, Recover Stronger.
Ketiga isu prioritas tersebut diharapkan dapat mendorong negara-negara anggota G20.
Untuk membentuk aksi dan kolaborasi konkret.
Guna mewujudkan transformasi digital di berbagai sektor yang lebih inklusif.
Pertemuan pertama di EWG 20 menjadi dasar membangun kesepahaman bersama.
Mengenai tata kelola optimalisasi ekonomi digital berbasis data.
Sekretaris Jenderal Kementerian Komunikasi dan Informatika sekaligus Chair DEWG G20 Mira Tayyiba.
Menyatakan inklusivitas menjadi suatu hal yang penting saat ini.
Dan ajang DEWG ini bisa menjadi focal point untuk isu digital.
Kementerian Kominfo memanfaatkan kesempatan Indonesia.
Menjadi tuan rumah penyelenggaraan presidensi G20 tahun ini.
Untuk menjadi wahana belajar dari multi stakeholders G20 lainnya.
Pertemuan Digital Economy Working Group G20 baru saja selesai digelar.
Sejumlah kesepakatan pun telah disepakati.
Selain itu, pertemuan DEWG ini diharapkan dapat mewujudkan transformasi digital yang inklusif.
Memberdayakan dan juga berkelanjutan.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan.
Virtual dengan Direktur Jenderal Informasi dan Komunikasi Publik.
Kementerian Komunikasi dan Informatika Bapak Usman Kansong.
Bapak Usman, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Diana.
Iya, ini menarik sekali Pak. Kita ingin mengetahui update-nya.
Bagaimana hasil pertemuan yang sudah diselenggarakan di Lombok kemarin ya Pak ya.
Tapi sebelumnya Pak Usman bisa diceritakan bagaimana sih pemerintah Indonesia
Dalam hal ini Kominfo berperan, Pak, dalam DEWG ini?
Ya, jadi kita sebagai
Presidensi G20 Indonesia dalam konteks DEWG atau.
Mendorong tiga tema tadi seperti disampaikan di dalam paket berita.
Jadi kita yang penting bagi kita kemarin dalam pembicaraan.
Atau meeting tanggal 29 dan.
Itu 30 Maret yang tema pertama dulu ya.
Jadi bagaimana konektivitas di semua negara.
Ini bisa mendorong pemulihan ekonomi pasca COVID.
Ini kita betul-betul dorong.
Kenapa? Karena memang harus kita akui.
Masih ada kesenjangan digital atau digital divide atau digital gap.
Di antara negara negara maju dengan negara negara berkembang.
Negara-negara maju dengan negara-negara berkembang.
Ada yang tadi disebutkan digital.
Yang transformasi digital yang inklusif.
Serta berkelanjutan begitu.
Nah, hasil pertemuan di tanggal 29 dan 30 adalah sepakat ya.
Di tanggal 29 dan 30 adalah sepakat ya.
Semua negara peserta sepakat dalam pemulihan ekonomi pasca COVID.
Nah, kemarin juga disinggung soal literasi digital.
Nah, ini penting juga.
Artinya tema pertama itu bicara soal infrastruktur.
artinya tema pertama itu bicara soal infrastruktur
Lebih bicara tentang manusianya begitu.
Jadi kita tadi yang disebut dalam pertemuan-pertemuan.
Yang disebut human centric.
Ya, jadi berpusat kepada manusia.
Nah, Indonesia mendorong literasi.
Ya, jadi berpusat kepada manusia.
Nah, Indonesia mendorong literasi digital karena.
Selain tadi ada di sisi digital talent.
Ya, antara negara-negara maju dengan negara-negara berkembang.
Nah, tema ketiga.
Ini memang yang barangkali tema yang ya barangkali akan terjadi perdebatan juga begitu ya.
Karena ini terkait dengan data ya.
Ini kita dorong karena memang sejauh ini kita belum punya protokol.
Belum punya protokol.
Jadi trust itu definisinya kan belum jelas begitu.
Trust itu apa? Kepercayaan.
Ya, tapi kepercayaan itu apa definisinya?
Indonesia nanti akan mendorong adanya semacam protokol.
Ada aturan begitu ya, ada panduan.
Bersifat resiprokal misalnya ya.
Saling timbal balik, tukar menukar ya.
Selama ini kan kelihatannya hanya yang menguasai teknologi digital.
Yang bisa mengambil data.
Tetapi sebaliknya kita tidak bisa mengambil data dari negara.
Negara yang menguasai teknologi digital.
Nah, jadi tiga hal ini kita address betul-betul ya.
Kenapa? Memang situasi dunia dalam tiga tema ini itu belum baik, belum ideal begitu.
Nah, kita mengajak negara-negara G20 dan negara-negara yang menjadi invitee atau undangan.
Untuk serius ya membicarakan ini dan menghasilkan ya satu langkah konkret ya.
Menghasilkan satu langkah konkret.
Tatanan atau tata kelola digital yang baik yang bisa kemudian bisa menjadi faktor.
Pemulihan ekonomi pasca COVID-19.
Kira-kira seperti itu.
Ya, Pak Usman mungkin bisa dijelaskan juga sebenarnya seberapa penting sih Pak
Transformasi digital ini bisa mempercepat atau mengakselerasi pemulihan ekonomi.
Secara global, Pak Usman?
Jadi kita belajar banyak.
Dari COVID-19.
Ketika roda ekonomi tidak bisa bergerak, tidak bisa berputar karena adanya pembatasan-pembatasan.
Secara fisik. Kita tidak bisa bertemu secara langsung, tidak bisa melakukan transaksi ekonomi.
Ya, semua dilakukan secara online.
Artinya teknologi digital menjadi exit strategi.
Yang menjadi exit strategi lockdown ya.
Lockdown, tetapi kita bisa tetap melakukan transaksi.
Apakah itu transaksi sosial, transaksi ekonomi, melalui teknologi digital.
Jadi kita belajar banyak sekali dari COVID-19 bahwa teknologi digital itu sangat penting.
Sebagai ya dalam konteks COVID sebagai exit strategi.
Tetapi ke depan dia akan menjadi sarana utama ya dalam pemulihan ekonomi begitu.
Dan ini bagus, kenapa?
Karena akan mengurangi pergerakan kan begitu, ekonomi begitu.
Dan ini kan perpindahan ataupun pergerakan ini juga yang salah satu menjadi pemicu pandemi ya.
Kita dengan adanya teknologi digital, maka kita mungkin mengurangi potensi pandemi.
Ataupun wabah di masa depan begitu.
Nah, sehingga ekonomi bisa terjaga.
Jadi sangat penting sekali.
E-commerce sangat berkembang.
Ya, orang berjualan, memajang barang ataupun produknya ya tidak harus di toko, di etalase begitu ya.
Tetapi cukup di marketplace.
Nah, ini sekali lagi membuktikan bahkan dengan memajang di marketplace pasarnya kan menjadi lebih luas.
Ya, menjadi lebih luas, bukan hanya di dalam negeri, bukan hanya orang-orang yang datang ke toko, kira-kira begitu.
Yang secara fisik.
Tetapi juga.
Dari seluruh dunia bisa melihat barang barang yang dipajang di e-commerce atau di pasar lokal begitu.
Nah, ini contoh saja ya.
Belum yang lain-lain lagi itu.
Yang lain-lain lagi, saya kira banyak sekali ekonomi yang digerakkan oleh teknologi digital.
Pak Usman, memang ketika kita berbicara tentang ekonomi, kita tidak bisa melepaskan tentang mobilitas manusia begitu ya Pak ya.
Artinya memang dengan teknologi yang saat ini berkembang itu menjadi salah satu solusi di tengah keterbatasan di masa-masa pandemi saat ini.
Tapi seperti yang tadi Pak Usman sampaikan di awal bahwa terdapat gap antara developing country dan juga developed country.
Nah, lantas apa upaya yang harus dilakukan oleh seluruh negara ini yang tergabung dalam G20 sehingga transformasi digital bisa akhirnya tercapai, Pak, secara global?
Tadi dikatakan di paket berita.
mencom info mengatakan ini juga sarana bagi kita
Ini juga sarana bagi kita untuk saling belajar.
Ya, saling belajar, maka satu negara bisa belajar dari negara lainnya yang lebih maju dari sisi teknologi digital.
Tetapi dalam pertemuan kemarin, 2 hari kemarin itu juga dibahas soal ruang, ya, peluang investasi, ya, peluang investasi teknologi digital.
Nah, jadi negara-negara maju bisa menginvestasikan ya anggarannya, dananya, teknologinya di negara-negara berkembang.
Supaya tadi kesenjangan digital atau digital divide itu bisa dikurangi.
Nah, forum G20 adalah forum ekonomi sebetulnya ya.
Nah, karena itu investasi kita sangat berharap ya, sangat berharap bahwa ada investasi teknologi digital dari negara maju ke negara berkembang begitu.
Ada kerjasama-kerjasama di antara berbagai negara.
Paling tidak di negara-negara G20.
Sebagai contoh, kemarin ada satu hasil ya.
Satu hasil ya ini perubahan yang tadinya disebut Digital Innovation League.
Jadi berbentuk liga gitu ya.
Nah, kemarin diubah menjadi Digital Innovation Network.
Jadi ada jaringan.
Nah, pertemuan ini akan membentuk semacam jaringan.
Jaringan digital di antara berbagai negara.
Saya kira ini capaian yang bagus sekali.
Kalau league itu kan liga, itu kan terbatas ya.
Terbatas dan levelnya juga berbeda-beda.
Ada Liga 1, barangkali Liga 2 begitu.
Tetapi dengan network dia akan lebih luas.
Dia berupa jaringan begitu.
Dia akan menjadi sebuah ekosistem.
Nah, ini saya kira capaian yang baik sekali dari pertemuan 2 hari kemarin itu begitu.
Pak Usman, sebelum kita berbicara lebih jauh tentang hasil atau kesepakatan
Bisa dijelaskan juga seperti apa sih Pak kerjasama ekonomi digital yang saat ini sudah terbangun selama ini Pak?
Oh iya, banyak sekali ya kerjasama ekonomi yang sudah terbangun.
Terutama Indonesia ya.
Indonesia ini ada beberapa investor dari negara lain yang berinvestasi di Indonesia.
Ya, berinvestasi di Indonesia.
Ini kan juga aspek ekonomi di situ ya.
Banyak sekali saya kira.
Apakah itu perusahaan satelit, ya kemudian juga perangkat handphone misalnya.
Nah, ini kan menunjukkan kerjasama-kerjasama ekonomi yang sifatnya digital begitu. Belum.
Belum transaksi transaksi ekonomi yang menggunakan teknologi digital.
Saya kira sekarang sudah banyak sekali terjadi ya misalnya.
nah indonesia contohnya
Indonesia contohnya begini.
Dalam konteks digital kita sedang membangun satelit ya.
Sedang membangun satelit Satria 1.
Nah, 2023 kita berharap sudah bisa beroperasi.
Nah, ini melibatkan kerjasama ya secara ekonomi tentu saja karena ada investasi di situ.
Ya, ada teknologi dari Perancis, ya, kemudian perlengkapannya dari Tiongkok.
Dan nanti yang mengorbitkannya, yang menerbangkannya ke space.
Itu ke ruang angkasa itu Amerika misalnya.
Nah, kita ini kan menganut netral teknologi ya, teknologi netral begitu.
Jadi kita tidak berkiblat kepada satu jenis teknologi.
Nah, ini contoh-contoh kerjasama ekonomi di bidang digital atau kerjasama ekonomi digital.
Tentu saja banyak lagi yang lain begitu ya.
Berapa banyak e-commerce dari luar Indonesia.
Yang beroperasi di Indonesia kita bisa sebut satu persatu lah.
Namanya ya begitu, tapi nanti disebut reklame lagi kan. Jadi.
Jadi ini salah satu contoh ya, salah satu contoh kerjasama ekonomi begitu ya.
Investor berinvestasi di Indonesia untuk mengembangkan e-commerce, ekonomi digital.
Ya, Pak Usman, tadi yang menjadi salah satu isu prioritas yang diangkat adalah tentang konektivitas.
Nah, kita ingin mengetahui lebih jauh bagaimana tentang konektivitas digital di Indonesia.
Pak? Apakah masih terjadi kesenjangan ataukah sudah merata di seluruh Indonesia?
Kita akan membahasnya sesaat lagi.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Level.
Kan dengan Bank Indonesia.
Indonesia dengan Gubernur Bank.
Sentral itu kan menghasilkan.
Komunike ada 14 butir begitu. Nah, kita berharap juga seperti itu.

Anda masih bersama kami di Indonesia Forward dan tadi di segmen awal.
Kita sudah memperbincangkan bahwa sidang pertama kelompok kerja ekonomi digital.
Sudah dilakukan di Lombok beberapa waktu lalu dengan mengangkat tiga isu prioritas.
Kemudian yang kedua adalah digital skills and digital literasi.
Masih bersama Pak Usman Kansong di sini, Direktur Jenderal Informasi dan Komunikasi Publik Kemkominfo.
Kita akan membahas seperti apa sih Pak sebenarnya yang menjadi transformasi digital yang relevan untuk situasi saat ini.
Tapi untuk di dalam negeri, Pak Usman.
Ya, jadi kalau transformasi digital itu sudah dicanangkan oleh Presiden tahun 2020.
Ya, kemudian tahun 2021 Presiden lebih maju lagi menekankan tentang transformasi ekonomi digital.
Nah, jadi dalam transformasi digital itu.
Mendapat tugas untuk mengakselerasi atau mempercepat transformasi digital.
Faktornya apa ya? Pandemi tadi itu ya, pandemi tadi itu.
Jadi kita mendapat tugas untuk menghubungkan, mengkonektiviti, ya, mengkonektivitas seluruh wilayah Indonesia dengan jaringan internet.
Terutama di daerah-daerah yang kita sebut.
Presiden mencanangkan no one left behind.
Jangan sampai ada satu orang warga negara Indonesia yang tidak bisa mengakses internet.
Betapa Presiden sangat concern dengan transformasi digital.
Nah, berdasarkan data Kominfo per November 2020.
Ya, jadi data beberapa bulan lalu.
Itu untuk sejumlah desa ada 70.670 desa.
Atau kelurahan dari 83.216 desa di Indonesia yang sudah terkoneksi dengan jaringan 4G.
Ya, mudah-mudahan di 2024 ini bisa tuntas begitu.
Ya, tahun 2022 ini Kominfo, PT Bakti sebagai BLU Kominfo yang bertugas mengadakan jaringan internet lewat BTS, lewat satelit.
Ini mencanangkan 2.000 desa, kurang lebih seperti itu ya. 2.000 desa itu sudah terpasang jaringan internet pada tahun 2022 ini.
Kira-kira begitu kondisi konektivitas digital di Indonesia.
Hampir seluruhnya sudah terpasangi internet ya Pak ya?
Betul sekali. Ya.
Tapi bagaimana Pak Kominfo bisa memastikan konektivitas jaringan fisik di Indonesia?
Dan juga perkembangannya terkait dengan 5G, Pak.
Iya, 5G kita sudah melakukan berbagai uji coba ya.
Kita sebutnya 5G experience.
Misalnya untuk event-event tertentu.
Kemarin di MotoGP Mandalika kita sudah.
Memakai atau menguji coba 5G experience.
Ya, nanti di Nusa Dua di Bali ketika penyelenggaraan KTT G20.
Kita juga akan menyiapkan ya jaringan berkecepatan 5G di lokasi.
Nah, uji coba ini memang akan mengantarkan kita kepada pemakaian secara menyeluruh begitu ya 5G.
Tetapi ini kan harus perlahan-lahan.
Sama seperti kita mengadakan 4G kemarin ya.
Kita juga perlahan bertahap begitu.
Dan 3G itu kan sudah dihapuskan begitu.
Uji masih kita pertahankan.
Nah, jadi 5G adalah komitmen ya.
Komitmen kita untuk mungkin 1-2 tahun ke depan ini.
Mestinya sudah mulai beberapa daerah minimal ya.
Karena ini kan terkait juga dengan kompatibilitas ininya perangkatnya juga begitu ya.
Ada yang barangkali belum kompatibel perangkat handheldnya begitu, handphonenya begitu.
Nah, jadi ini masih juga kita perbaiki lah.
Kita kerjasama dengan para penyedia teknologi digital ini.
Ya, dan kita juga sudah melakukan uji coba pada saat pelaksanaan Asian Games.
Dan ternyata juga sukses begitu ya, Pak. Nah, ini.
Kira-kira apakah
Oke, dan ini apakah kira-kira sudah ada ancang-ancang untuk menuju ke 6G, Pak?
Sejauh ini belum ada pembicaraan ke sana.
Ya kita 5G dulu lah.
Oke, oke Pak, ini memang dalam isu konektivitas yang juga menjadi penting adalah tentang level playing field-nya begitu ya Pak ya.
Lantas bagaimana tentang kesiapan masyarakatnya juga, Pak?
Kalau misalkan infrastrukturnya sudah cukup terbangun, sudah mencukupi kebutuhan dari masyarakat.
Bagaimana dengan kesiapan masyarakatnya sendiri?
Ada gap tadi di masyarakat, di manusia.
Nah, karena itu Kominfo juga mendapat tugas untuk melakukan literasi digital.
Jadi ada tiga program literasi digital yang kita lakukan.
Yang pertama tingkat dasar lewat Gerakan Nasional Literasi Digital.
Ada empat materi yang diedukasi ya atau disampaikan dalam gerakan literasi digital nasional ini.
Yang pertama adalah digital skill.
Yang kedua, digital safety.
Yang ketiga digital culture.
Yang keempat, digital ethics.
Ya, ini mempersiapkan masyarakat untuk memasuki era digital, dasar-dasarnya kita siapkan.
Ya, kemudian di tingkat menengah, ya di tingkat middle level, ini ada program Digital Talent Scholarship.
Nah, tetapi memang Kominfo tidak bisa bekerja sendirian.
Ini perlu didukung juga oleh kementerian lain.
Ya, misalnya Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi.
Ya, karena memang jumlah jurusan yang terkait dengan TIK, Teknologi Informasi dan Komunikasi di Indonesia ini kan masih minim.
Ya, masih minim.
Kalau ini kita tidak tambah ya, baik jumlahnya begitu kan maupun peserta yang mengikutinya.
Maka mungkin akan terjadi apa itu lack of digital talent gitu ya.
Kita kekurangan talenta-talenta digital begitu.
Nah, karena itu Kemendikbud, Kominfo, Kementerian BUMN, dan semua kementerian yang terkait ini terus melakukan upaya.
Masyarakat memasuki era digital begitu.
Baik yang dasar-dasar maupun yang lebih terampil, misalkan membuat aplikasi.
Karena kan cita-cita kita ini kan tidak berhenti sebagai konsumen kan.
Kita ingin menjadi produsen begitu.
Karena itu ya betul-betul tingkat advance ini juga harus kita persiapkan dalam konteks literasi digital.
Pak Usman, kalau kita berbicara tentang ekosistem digital memang saat ini terus dikebut begitu ya oleh pemerintah Indonesia.
Lantas bagaimana kalau Bapak mencoba untuk mapping, Pak, tentang human connectivity-nya sendiri seperti apa, Pak?
Yang saat ini sudah ada di masyarakat Indonesia?
Iya, kalau kita lihat ya memang bahasa positifnya ya memang masih harus kita tingkatkan.
Harus kita tingkatkan ya.
Connectivity memang secara kuantitatif oke lah begitu ya.
Secara kualitatif dalam arti bagaimana mereka berhubungan, bagaimana konten dari konektivitas ini yang barangkali masih harus kita benahi ya misalnya.
Ya, bagaimana masyarakat kita bisa mengisi ruang digital dengan konten-konten yang positif.
Ya, konten-konten yang katakanlah produktif begitu.
Apakah untuk berjualan secara online dan lain-lain begitu.
Nah, saya kira dari sisi connectivity itu.
Secara kuantitatif sih sudah.
Sudah oke ya.
Tetapi bagaimana mengisi ruang digital ini secara kualitatif dengan konten-konten yang positif, produktif, ya, kemudian optimistis.
Ini yang barangkali harus terus kita genjot begitu.
Ya, Pak Usman, ini menarik sekali ketika kita berbicara tentang digital skills dan juga digital literasi karena ini langsung bersinggungan untuk masyarakat kita begitu.
Kita akan membahasnya sesaat lagi di segmen ketiga.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, Indonesia Forward akan segera kembali sesaat lagi.
terima kasih pak
terima kasih pak
Pemirsa, Anda masih bersama kami di Indonesia Forward dan di perbincangan sebelumnya kita sudah meng-highlight pentingnya tentang digital skills dan juga digital literasi yang dibahas dalam sidang pertama kelompok kerja ekonomi digital.
Dan tadi Pak Usman juga sudah menyampaikan bahwa ketika kita berbicara tentang transformasi digital, bukan hanya berbicara tentang kuantitasnya, tapi juga kualitasnya.
Baik, Pak Usman, melanjutkan perbincangan kita.
Pak, sejauh ini apa saja upaya yang sudah dilakukan oleh Kominfo untuk terus melakukan literasi digital dan juga
Masker untuk masyarakat Indonesia sejauh ini, Pak?
Seperti saya sampaikan tadi, kita punya program.
Literasi digital tingkat.
Dasar, menengah, dan advance ya.
Informasi yang benar.
Kepada masyarakat, kita juga.
Menangkal hoax misalnya.
Ini juga bagian dari literasi.
Bagian dari literasi.
Jadi setiap ada hoax.
Atau ada konten konten.
Kemudian kalau itu.
Betul-betul hoax, maka kita akan.
Sampaikan kepada masyarakat ini hoax.
Ini mendidik masyarakat agar tidak.
Percaya dengan informasi tersebut.
Tidak mudah percaya, bahkan.
Kita mengedukasi masyarakat.
Jaringannya begitu bahwa.
Ini adalah informasi yang tidak benar.
Yang benar adalah seperti ini begitu ya.
Kemudian kita juga.
Kebencian misalnya yang sudah.
Kita lakukan baru-baru ini.
Apa itu pernyataan.
Seorang pendeta misalnya.
Kontennya begitu. Nah, ini juga.
Adalah salah satu sarana.
Untuk mengedukasi masyarakat.
Ya, agar masyarakat.
Nomor satu ya tidak.
Membuat hoax begitu kan.
Kemudian tidak mudah percaya.
Menyebarkan hoax begitu.
Dan dibalik itu ada ajakan untuk.
Mari kita isi ruang digital.
Secara positif dan.
Nah, ini yang kita.
Lakukan begitu kan. Ini di.
Di hulu pasti kan begitu ya.
Di hilirnya yang tadi itu.
Dengan edukasi literasi digital.
Poin itu begitu. Ini salah satu.
Upaya yang dilakukan.
Kerjasama dengan platform-platform digital.
Ya, untuk melakukan.
Edukasi kepada masyarakat.
Apakah itu Google, Facebook,
Kita selalu melakukan kerjasama.
Apa yang selama ini menjadi tantangan Pak dalam
Berbagai proses digital skills.
Dan juga digital literasi yang saat ini.
Sudah dilakukan, Pak? Mengingat Indonesia
Juga merupakan negara yang sangat.
Ya, tantangannya sebetulnya.
Kalau geografis sudah bisa kita tanggul.
Lagi ya kalau teknologi digital.
Kita jaringan internet kita.
Ini bagus begitu ya.
Ya, tantangannya memang lebih ke.
Belum meratanya literasi.
Digital di Indonesia. Ya.
Misalnya, contoh contoh.
Saja ini contoh kecil ya.
Tapi bisa jadi masalah besar kalau.
Kita biarkan survei.
Microsoft ya yang mengatakan.
Bahwa orang Indonesia ini.
Yang paling tidak sopan dalam.
Bermedia sosial misalnya. Media sosial kan.
Itu kan teknologi digital ya begitu.
Nah, karena itu ada.
Materi seperti saya sampaikan tadi.
Begitu. Ya, etika berdigital.
Apa tingkat literasi.
Yang berbeda-beda ini tantangan.
Kita juga begitu.
Masyarakat Indonesia yang.
Beragam ya, beragam.
Baik latar belakang suku,
Budaya begitu. Ini.
Juga menjadi tantangan bagi.
Mencoba mempersatukannya dengan yang tadi.
Saya sebut digital culture.
Begitu. Ada budaya-budaya.
Ada kearifan-kearifan lokal.
Indonesia seperti Pancasila.
NKRI, kebangsaan dan.
Lain-lain. Ini juga.
Kita edukasi kepada.
Masyarakat begitu. Jadi tantangannya.
Memang ya di.
Manusia Indonesia juga begitu ya.
Ketika kita berbicara tentang digital transformasi.
Pastinya ini membutuhkan.
Manusia-manusia yang skillful.
Begitu ya Pak, mungkin bisa dielaborasi lagi Pak.
Seperti apa sih Pak untuk
Pendidikan atau peningkatan.
Kapasitas masyarakat dalam.
Penggunaan digital ini, Pak?
Skill-skill yang saat ini diasah seperti apa?
Ya, jadi tadi.
Gerakan Nasional Literasi Digital.
Ada materi digital skill ya.
Ini lebih ke keterampilan.
Ya, bagaimana menggunakan teknologi.
Digital. Dari yang
Sepele misalkan menggunakan handphone.
Tapi bukan sebatas.
Mengirim WhatsApp misalnya ya.
Tetapi yang lebih dari itu.
Bagaimana menggunakan HP.
Misalnya untuk mengedit gambar.
Dan kemudian memajang.
Produk ya, produk.
Dipotret, kemudian dipajang, itu seperti apa?
Ini kita ajarkan juga.
Digital skill semacam itu.
Lalu di tingkat menengah.
Ini lebih tinggi lagi tentu saja.
Bisa kita sesuaikan dengan kebutuhan.
Ya, misalnya digital.
Journalism. Jadi boleh minta.
Begitu masyarakat. Saya butuh ini nih.
Sesuai dengan profesi saya.
Ya, ini ditangani oleh.
Ingin mengetahui ya.
Ya, soal data misalnya.
Ini bisa di tingkat middle.
Nah, kalau yang advance.
Akademi ini memang lebih.
Ya, di lembaga-lembaga.
Ya, di pemerintahan.
Di kementerian-kementerian ya. Jadi.
Itu kira-kira secara teknis.
Nah, kalau yang digital.
Leadership Academy ya memang dikhususkan.
Begitu ya. Bagaimana misalnya.
Membentuk digital leadership.
Ya, misalnya seperti itu. Walaupun
Digital leadership itu cabang-cabangnya banyak.
Ya, Mas, bagaimana misalnya.
Untuk penilaian karyawan.
Misalnya. Nah, ini ada materinya.
Di Digital Leadership Academy.
Begitu. Pak Usman, tapi.
Siapa yang kemudian menjadi target?
Dalam pelaksanaan digital skills ini, Pak?
Dan siapa? Bagaimana kalau misalkan masyarakat
Ingin bergabung atau ingin mendapatkan.
Edukasi atau literasi dari.
Program-program yang saat ini dijalankan.
Oleh Kominfo? Bagaimana mereka bisa
Meraihnya? Ya, jadi.
Kalau dua level.
Yang pertama dan kedua yang.
Dasar dan menengah ini diperuntukkan.
Buat seluruh masyarakat Indonesia.
Dilaksanakan oleh Direktorat Jenderal.
Ya, ini mereka keliling ke.
Berbagai daerah di Indonesia.
Tentu saja secara virtual begitu.
Di masa pandemi ini dan.
Melatih ya siapa pun.
Yang ingin boleh daftar ya, terbuka.
Ya, daftar saja.
Di Aptika begitu untuk mengikuti.
Gerakan Nasional Literasi Digital.
Masyarakat Indonesia yang mengikuti.
Begitu. Nah, kemudian.
Bekerja sama dengan.
Baik keagamaan, organisasi.
Pemuda, organisasi profesi.
Organisasi humas atau PR ya.
Literasi digital. Bahkan.
Kepala Balitbang dan.
Stafnya ini rajin berkeliling.
Indonesia ya untuk.
Mempromosikan. Kita punya program.
Ini yang bisa diikuti.
Kepala-kepala daerah ya, ke.
DPRD di daerah.
Di kota, kabupaten.
Ataupun provinsi untuk mempromosikan.
Ini dan untuk mengajak masyarakat.
Mengikuti dua program ini begitu.
Ya, ini adalah hal yang perlu kita
Garis bawahi bahwa saat ini Kominfo terus aktif.
Untuk melakukan literasi digital kepada masyarakat.
Dan siapa pun seluruh masyarakat.
Indonesia berhak dan bisa.
Untuk mengikuti program-program yang dilakukan.
Bisa memberikan edukasi.
Digital, baik dari tingkat.
Dasar hingga nanti akhirnya bisa menjadi tingkat.
Advance yang artinya bisa menumbuhkan ekonomi.
Masyarakat di level mikro.
Begitu ya. Nah, Pak, lantas.
Bagaimana dengan talenta-talenta digital yang saat ini
Sudah bermunculan, Pak. Mungkin bisa.
Di highlight, apakah sudah mampu untuk bersaing?
Dengan talenta digital dari mancanegara?
Apa namanya, mendampingi.
Katakanlah begitu ya, memantau.
Digital talent ya.
Ya, salah satu contoh adalah.
Yang sudah berkembang menjadi.
Perusahaan metaverse misalnya.
Ini sudah berkembang menjadi.
Metaverse ini juga bagian.
Kominfo mendampingi, membina.
Mereka ke Davos waktu itu.
Ya, untuk memperlihatkan.
Kemampuan mereka dan kemudian.
Mereka ternyata banyak.
Diminati teknologinya oleh.
Jadi kita tuh sudah bisa bersaing.
Begitu. Nah, nanti.
Di bulan November.
Di masa-masa KTT G20.
Kita akan adakan.
Apa itu, Pak?
Jadi semacam pameran.
Ya, pameran untuk
Memperlihatkan kemampuan teknologi.
Sebenarnya bukan cuma Indonesia.
Itu sudah ada beberapa perusahaan.
Digital metaverse yang.
Berminat untuk ikut serta.
Ya, jadi itu juga.
Dari upaya untuk.
Membina, mendampingi begitu.
Dan ini juga saatnya juga untuk.
Ini kan memamerkan, memperlihatkan.
Talenta digital Indonesia ini tidak kalah.
Dengan yang ada di.
Luar negeri begitu.
Yang ada di negara-negara lain.
Jadi sebetulnya kita ini sudah.
Ya banyak talenta digital kita yang.
Setara begitu ya.
Bisa menjadi produsen paling tidak.
Bukan cuma konsumen.
Ya, ini menarik karena akhirnya.
Kominfo juga memberikan ruang begitu ya.
Bagi talenta digital Indonesia untuk terus berkembang.
Salah satunya melalui expo yang akan.
Dilangsungkan beberapa waktu lagi.
Pak, satu hal juga yang menarik yang akan.
Kita bahas selanjutnya adalah bagaimana.
Sebenarnya atau apa yang menjadi
Latar belakang Indonesia itu mendorong tata
Ekonomi digital yang berbasis data.
Kita akan membahasnya sesaat lagi di segmen.
Selanjutnya di Indonesia Forward, kami akan kembali sesaat lagi. Kirim link, coba kamu buka. Tempat saya kok. Nah, ini ada masalah. Pantas. Nggak bisa dibuka. Ya, oke, aman. Dicari bisa nggak di internet, di Google atau di apa? Cari. Baik, Anda masih bersama kami di Indonesia Forward, masih bersama dengan Bapak Usman Kansong, Direktur Jenderal Informasi dan
Komunikasi Publik Kominfo. Kita melanjutkan perbincangan kita, Pak. Saya ingin mengetahui apa sebenarnya yang menjadi latar belakang Indonesia untuk mendorong optimalisasi tata kelola potensi ekonomi digital berbasis data, Pak Usman. Ya, jadi di masa-masa berkembangnya teknologi digital sekarang ini,